Ahmad Dhani datang ke ruang sidang Cakra Pengadilan Negeri Surabaya pada Kamis pukul 10 pagi.
Beredar surat yang ditulis Ahmad Dhani dari Rutan kelas 1 Medaeng untuk ibu Ahmad Dhani.
Dalam surat tersebut tertulis, Dhani belajar lebih bersabar di penjara.
Karena penjara baginya adalah sekolah tinggi ilmu kesabaran.
Sidang jawaban jaksa penuntut umum atas nota keberatan Ahmad Dhani.
Yang disampaikan kuasa hukum Selasa lalu ini berlangsung sekitar 25 menit.
Jaksa penuntut umum menolak seluruh nota keberatan yang diajukan Ahmad Dhani.
Karena menilai apa yang menjadi tuntutan sudah sesuai dengan undang-undang yang berlaku.
Ada beberapa poin yang mereka sebutkan, contoh tidak diberi tanggal.
Ternyata kami sudah beri tanggal dan itu sudah diterima oleh Kepaniteraan Pengadilan Negeri Surabaya.
Penerapannya sudah sesuai dengan undang-undang.
Makanya kita nanti hakim yang akan menilai.
Seperti apa ya. Terkait delik aduan juga.
Delik aduan sudah, betul.
Delik aduan dalam hal ini kita bicara bahwa organisasi tersebut merupakan badan hukum.
Dia bukan merupakan obyek.
Tapi di badan hukum itu kan ada subjeknya.
Yaitu siapa? Orang-orang yang ditunjuk sebagai ketua atau sebagai anggota dalam organisasi tersebut.
Itulah yang melaporkan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.